Peneliti senior LSI Ruli Akbar mengungkapkan 6 pedoman tersebut didapat dari hasil riset yang dilakukan.
Menggunakan metodologi kualitatif dengan kajian data sekunder.
Ada tiga data besar yang menjadi acuan riset.
Pertama, data dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 terhitung sejak awal Maret hingga 2 Juni 2020.
Kemudian data dari Worldometer dan World Health Organization.
Ada 6 pedoman yang coba ditampilkan.
Pertama adalah lokus dari skala besar tadi kita perkecil sampai lokus ke RT RW.
Dua, RT RW sudah bisa melakukan upaya untuk buka tutup ketika dia terkait dengan meningkatnya corona atau tidak.
Kelima misalnya soal memperkuat imunitas.
Nah, ini juga saya rasa sudah mulai dilakukan.
Oleh banyak masyarakat, masyarakat terakhir ada upaya untuk dari pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Untuk memperkuat segmen di fasilitas kesehatan.